Peragaan busana di jalanan digelar dalam Cikarang Fashion Day.
Di Zebra Cross Jalan RE Marta Dinata Cikarang Utara, Kabupaten Bekasi pada Minggu.
Para peserta bergaya layaknya model yang diburu para fotografer.
Salah satu peserta yang dikonfirmasi pada Senin menyatakan.
Kegiatan tersebut digelar secara spontan.
Cikarang Fashion Day digelar hingga 17 Agustus mendatang.
Untuk meriahkan kemerdekaan RI ke-74.
Peserta Cikarang Fashion Day juga akan mengundang Bonge dan kawan-kawannya untuk hadir ke sana.
Positif, ini adalah sebuah kegiatan spontanitas, kreativitas anak muda. Kita support dan kita sebagai warga masyarakat Cikarang pengen bahwa lokasi ini kemudian jadi tempat nongkrongan yang oke, yang baik deh.
Sementara di kota Parepare, Sulawesi Selatan, sejumlah model, selebgram, dan influencer.
Menggelar fashion street walk di pelataran Monumen Cinta Habibie Ainun.
Fashion Street Walk mengadopsi aksi Citayam Fashion Week dengan para model yang membawa produk-produk.
Di akhir acara, para model kemudian berjalan di zebra cross saat lampu lalu lintas berwarna merah.
Demam Citayam Fashion Week belakangan menjadikan zebra cross kerap disalahgunakan oleh masyarakat.
Area untuk menyeberang jalan tersebut kini menjadi area untuk berlenggak-lenggok.
Tim Liputan CNN Indonesia.